Putri pengen berangkat sendiri.
Udah, tenang aja. Pasti Putri bakal datang kok.
Lagian kan dia udah janji juga sama kita berdua kalau dia bakal datang.
Apa Mel seneng kalau ngeliat lu malah kayak gini berdua?
Jadi.
terima kasih udah nonton
terima kasih udah nonton
Ucapin terima kasih ke kalian semua karena udah bantuin kita capek-capek untuk pesta seni.
Gue mau ngucapin terima kasih atas kerja keras kalian.
Dan berkat kalian semua,
Acara ini bisa selesai.
Kita bisa mulai acara pesta seni tahun ini.
Nggak mungkin kelupaan kan?
Gue mau ucapin terima kasih yang sebesar-besarnya.
Karena ide dan konsep dia untuk acara pesta seni kita tahun ini.
Yaitu dengan tema fairy tale.
Dan gue gak sabar banget buat siap-siap ke acara pesta seni.
Dan gue yakin banget.
Gue sama Pangeran bakal jadi best couple ever.
Dan gue yakin banget.
Ini acara bakal viral banget karena gue ngundang semua temen selebgram gue dan artis gue.
Oke, jadi dengan ini acara Pesta Seni 2020 resmi diselenggarakan.
Buat kalian semua.

Sekali lagi, you did it.
Pesta seni sekolah kita jadi spectacular karena lo.
Gue suka banget konsep dongeng negeri kayak gini.
Iya dong, semua ini gue lakuin buat my prince.
Ya kali gue sama pangeran yang jadi wakil sama ketuanya acaranya B aja.
Harus wow lah.
Lihat tuh, semua orang liatnya enjoy banget.
Jangan lupa ya, nanti kita harus dance bareng.
Usus goreng mana ya?
Kok belum kelihatan?
Apa jangan-jangan dia nggak datang?

Kenapa sih kok gak semangat gitu?
Tau gue udah kayak apaan nih, udah kayak koboi.
Ih, kok kayak koboi sih, Tak?
Orang keren gitu kok lu jadi kelihatan gagah kalau kayak gini.
Lihat gue, udah kayak pangeran.
Dari awal juga gue gak setuju sama konsepnya si Mel.
Masa gue bawa pedang gini, lu kira gue pendekar?
Namanya konsep fairy tale itu pasti gak jauh sama pedang.
ya gak apa apa malah keliatan kayak kesatria tau gak sih
Iya, tau gak sih?
Nih ya, daripada lu ngeluhin.
Banyak banget yang gue urus tuh, gue aja kecapean.
Semuanya udah gue daftarin semuanya tuh. Jadi yang manggung siapa aja udah jelas tuh.
Ya udah kalau gitu harusnya nggak ada kendala dong.
Ingat, DJ Yasmin tuh gak boleh terlambat LO-nya, jangan salah lo.
Terus dancer-dancer juga ya.
Gak enak banget deh rasanya. Lagi acara pesta seni gini tapi gue harus misah sama Citra.
Harusnya tuh ya di saat-saat kayak gini tuh gue have fun bareng sama pacar gue.
Susah deh kalau pacaran backstreet kayak gini.
Gimana? Kalian suka nggak?
Berarti gue sukses dong.
Lu mamam tuh si poni rata cuy.
Kenapa harus ada mereka juga sih?
Mel, bentar ya.
Ganteng banget hari ini kamu.
Ini kenapa gak dipake?
Ya terserah gue dong.
No, no, no. Kamu pasti kelihatan ganteng sekali kalau pakai ini.
Cocok sama aku.
Gue belum mau pakai, nggak usah.
Harus kamu pakai sekarang juga.
Gue gak pernah suka ya lu sentuh-sentuh kayak gini.
Ih, velvetnya kamu mahal banget ini pasti ya. It looks really expensive.
Kenapa? Kamu takut kita jadi nyamuk di antara mereka berdua?
Kapan lagi sih gue megang-megang lo kayak gini?
Kenapa harus nempel-nempel kayak gini tuh kenapa?
Kenapa? Kalian ngapain nempel-nempel? Lebih lucu kita berdua yang nempel-nempel.
Kan sepasang arangnya seo.
Sini kamu geser sini deh biar mereka nggak sempit. Ayo geser sini.
Kok jadi apes begini?
Gue tanya sama lo, tugas lo apa?
Koreksi aja, udah.
Nyenengin hati Mel.
Males banget gue datang ke sini cuma buat ngeliatin Vanya mepet Tata terus.
Putri mana ya, Cit? Tadi sih gue ajakin bareng, tapi Putri pengen berangkat sendiri.
Udah, tenang aja. Pasti Putri bakal datang kok. Lagian kan dia udah.
Janji juga sama kita berdua kalau dia bakal datang.
Lu bilang lu mau nyenengin hati Mel. Apa Mel seneng kalau ngeliat lu malah kayak gini berdua?
Putri.
Cantik banget. Bantuin aku lihat itu nggak salah kan?